Sempat viral di media sosial, sejumlah wanita menggunakan campuran shampoo dan kopi untuk keramas.
Dengan klaim dapat mengurangi rontok dan membuat rambut menjadi lebih halus.
Tahu manfaat kopi nggak buat rambut?
Oh, pernah nyobain?
Kalau detailnya kurang tahu ya, paling mengenai kayaknya cuma untuk mencegah kerontokan doang.
Sama memperhalus rambut deh kalau nggak salah.
Kalau manfaatnya sendiri sih saya kurang tahu ya, tapi lumayan sering lihat di TikTok nih, lumayan banyak.
Akhirnya sempat keikut, ternyata pas saya coba sih ternyata jadi bikin lebih halus sih kalau buat di rambut gitu.
Menurut dokter spesialis kulit Rocky, selain dapat dikonsumsi untuk mengurangi rasa kantuk,
Ternyata kopi juga memiliki kandungan yang bermanfaat bagi kesehatan rambut dan kulit kepala.
Kandungan kafein pada kopi dapat berfungsi membantu merangsang pertumbuhan rambut.
dan mengurangi kronis
Kerontokan dengan menstimulasi sirkulasi darah ke folikel rambut.
Selain itu, kandungan flavonoid pada kopi juga berperan sebagai antioksidan yang mendorong regenerasi rambut.
Hal ini dapat memperbaiki rambut yang kusam menjadi lebih halus dan berkilau.
Eksfoliatornya juga dapat membantu membersihkan penumpukan kotoran pada kulit kepala.
Sehingga dapat mengurangi ketombe.
Dr. Rocky menambahkan, meskipun penggunaan sampo dan kopi tergolong aman,
Namun fungsinya hanya sebagai pelengkap, seperti vitamin saja.
Hal ini juga karena penyerapan kandungan kopi bubuk ke dalam rambut tidak dapat ditakar secara ilmiah.
Jadi emang ya kalau dari kopi sendiri emang ada khasiat ke sana.
Cuman seberapa banyak yang terintake kalau kita pakein ke rambut.
Kalau misalnya pakai satu genggam, bisa misalnya masuk 50%.
Kita nggak akan bisa tahu sampai sejauh itu.
Cuman dari kandungan isinya emang ada fungsi ke arah sana.
Menurut Rocky, jika tetap ingin mencoba,
Sebaiknya menggunakan kopi murni.
Karena kandungan kafein dan flavonoid pada kopi bubuk kemasan yang sudah diproses sudah jauh berkurang.
Selain itu, faktor penyebab kerontokan cukup beragam.
Baik dari internal maupun eksternal.
Mulai dari stres, efek samping obat-obatan atau terapi medis,
Hingga gaya hidup seperti kebiasaan mewarnai atau mencatok rambut.
Karena itu, disarankan untuk mencari tahu terlebih dahulu akar penyebabnya.
Agar langkah perawatan rambutnya menjadi lebih tepat.